FIBA Asia Cup 2022 berlangsung pada 12 sampai 24 Juli di Jakarta.
Itu nomor 2 di dunia, habis Amerika Serikat. Dan itu kita bisa mengembangkan terus-menerus. Jadi.
Hadramaut itu daerah Yaman ya, atau Arab bagian selatan gitu.
Seiring dengan kemajuan zaman, rumah makan khas Betawi memang tidak lagi sebanyak dulu.
Seperti itu. Terima kasih. Bagus nih bahwa setiap mantan presiden punya ideologi dan kepentingan.
Kehadiran Pak Moeldoko itu KSP gitu loh.
Basically, this profile is an insight of.
Lalu bagaimana Anda melihat ketika netizen begitu warganet mencuit saat ini?
Kita sudahi hari ini ya, Bang Willy.
Own production center for artisanal chocolate. Iya.
Bahkan nggak bisa bohongin juga pelatih.
Atau kemudian membangun tanggul-tanggul pantai untuk melindungi warga yang berada di sekitar pantai.
Itu akan berdampak pada kekurangan zat gizi vital lainnya.